Nanti mudah-mudahan hari ini banyak yang bisa dipulangkan pasiennya, sehingga bisa Untuk gantian. Amin.
Yang mau masuk yang baru. Makanya ini tower di Nagrak juga segera bisa diaktifkan semua sehingga.
Bisa menampung pasien-pasien yang tidak bisa tertampung di rumah sakit darurat Wisma Atlet.
Nantinya. Kemarin sore sudah oleh Kepala BNPBD minta untuk dibuka dan sudah menerima pasien mulai dari.
Kemarin sore, makanya pasien sampai saat ini sudah 121. Jadi memang tempatnya juga agak jauh.
Ya, di Cilincing. Ya, ini sosialisasi mungkin di Puskesmas juga masih berjalan sehingga
Belum banyak yang mengirim untuk sampai saat ini.